Antusiasme warga Inggris untuk menyaksikan langsung upacara penobatan Raja Charles III sudah terlihat sepekan terakhir.
Banyak warga dari luar kota London, bahkan dari luar Inggris, berkemah di sekitar lokasi.
Untuk mengetahui situasi terkini satu hari menjelang upacara penobatan,
Sudah bergabung bersama kita adalah Gilang Desti Parahita, WNI yang saat ini berada di London.
Mbak Gilang, selamat malam waktu Indonesia, siang di sana ya.
Iya, selamat siang Mbak Putri.
Mbak Gilang, bisa diberikan gambaran kepada kami yang di Indonesia.
Sekarang seperti apa ramainya kota London menjelang penobatan?
Ya, sejak seminggu terakhir ini kawasan tengah kota London, terutama di kawasan Westminster Abbey,
Kemudian juga Trafalgar Square, juga The Mall, St. James's Park.
Semuanya diramaikan oleh banyak.
manusia dari penjuru kota, tidak hanya dari London tetapi juga dari warga luar kota London.
Termasuk dari luar negeri, bahkan saya melihat juga warga dari Indonesia berdesak-desakan di sekitar kawasan Buckingham Palace itu.
Karena semuanya antusias untuk menyambut Coronation Day.
Yang mana kita ketahui bahwa King Charles ketiga ini adalah salah satu raja yang tertua dinobatkan sebagai raja.
Dan saya juga melihat di pertokoan di sekitar London dan juga di luar kota London.
Banyak melakukan promosi berkaitan dengan Coronation Day ini.
Oke, jadi hotel, restoran gitu banyak ada yang tema-tema khusus gitu nggak sih, Mbak Gilang?
Ya, betul sekali. Jadi banyak toko online sekarang juga memberikan diskon besar-besaran. Wow. Biasanya.
Juga beberapa restoran saya lihat di London juga menawarkan.
Makan malam begitu ya dengan tema Coronation Day, juga minum teh ya seperti kebiasaan warga Inggris di sini.
Senang minum teh di sore hari, semuanya bertemakan Coronation Day tentu dengan harga yang diskon menurut mereka begitu ya.
Mbak Gilang, kalau misalnya kita lihat sekarang, bagaimana sih sebenarnya antusiasme warga Inggris menyambut raja yang baru?
Apakah karena kan kita tahu warga Inggris itu cinta banget dengan Queen Elizabeth II ya.
Dan ketika sekarang diganti oleh Charles.
Mereka responnya bagaimana, Mbak Gilang?
Saya membaca di koran hari ini di Metro UK.
Raja Charles sudah mendapatkan satu label, yaitu sebagai the kindest king.
Jadi raja yang paling baik hati, paling ramah, ya, paling murah hati.
Jadi dari komposisi tamu undangannya saja.
Tidak seperti biasanya, King Charles itu bersedia mengundang orang-orang dari latar belakang yang berbeda.
Jadi dia memastikan diversity undangan itu terpenuhi.
Termasuk orang-orang yang bekerja di sektor seperti misalnya untuk ini ya.
Untuk sosial gitu ya, misalnya yayasan, kemudian sektor-sektor yang tidak untuk profit begitu.
Semuanya diundang. Bahkan saya melihat beberapa warga Indonesia juga menjadi tamu kehormatan di rangkaian acaranya.
Bagaimana dengan keluarga kerajaan?
Semuanya akan berkumpul menyaksikan Pangeran Harry.
Apakah informasi akan datang dengan Meghan Markle misalnya?
Saya kurang tahu terkait dengan Meghan Markle begitu ya.
Tetapi semua terlibat seperti biasanya.
Yang saya ketahui semua di anggota kerajaan ini akan berperan serta langsung di hari hanya di Westminster Abbey.
Para pangeran dan para, terutama pangeran ya, yang muda-muda itu akan bertugas mulai dari membawakan barang-barang.
Terkait dengan perlengkapan yang dibutuhkan di Westminster Abbey.
Supaya mereka nanti terbiasa suatu saat kelak mereka akan mengemban tugas yang serupa.
Mereka akan terbiasa dengan hal itu begitu.
Jadi semuanya kerjasama menjadi panitia.
Mbak Gilang, kalau misalnya di sana, apakah ada treatment khusus untuk pengamanannya?
Apakah masih bebas warga untuk bergerak di sekitar Westminster Abbey?
Untuk 2 hari ini warga sudah tidak bisa melewati beberapa titik.
Begitu ya, karena sudah dibangun pagar yang cukup tinggi sehingga warga hanya bisa melihat dari kejauhan dan di luar pagar begitu.
Tetapi bukan berarti kita tidak bisa melihat sama sekali beberapa titik.
Kita diberikan fasilitas untuk menyaksikan secara langsung.
Jadi layar-layar.
TV besar disediakan di beberapa spot, misalnya di St. James's Park itu ada beberapa.
Kemudian juga di The Mall, kemudian juga ada di bahkan saya melihat tadi di kawasan Westminster juga ada gitu ya.
Tapi tidak terlalu dekat dengan Westminster Abbey-nya, agak jauh gitu.
Di Trafalgar juga ada.
Oke, apakah besok juga akan mengikuti gegap gempita keramaian Coronation ini, Mbak Gilang?
Kalau saya kebetulan besok ada komunitas Indonesia yang akan berlatih tari begitu ya.
Saya jadi ikut komunitas Indonesia untuk menari tari Aceh di sini.
Tapi lokasinya juga berdekatan dengan kawasan pusat kota.
Jadi saya akan melihat juga bagaimana warga itu hilir mudik ya.
Mereka mulai menggunakan kostum yang bertemakan bendera British.
Mulai dari topi, kemudian juga rok.
Mereka juga mengenakan seperti misalnya crown seperti yang akan dikenakan oleh King Charles seperti itu.
Oke, Mbak Gilang, terima kasih malam hari ini atau siang hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.
Silahkan nikmati London, nikmati juga diskon-diskonnya jarang terjadi.
Terima kasih banyak, Mbak Gilang.
Terima kasih juga Mbak Putri.